Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay.
Baik, sebentar lagi ajang bergengsi internasional MMA tingkat Asia akan segera dimulai.
Tepatnya di Jakarta, di negara Indonesia kita tercinta ini.
Saat ini saya di sini sudah bersama salah satu fighters dari negara lain, yaitu dari negara Nepal.
Dia adalah Kamal. Kamal merupakan salah satu fighter petarung bebas terbaik di negaranya.
Mari kita berbincang sejenak dengan Kamal.
Boy, kamu tahu nggak kenapa saya ajak kamu nonton kejuaraan pertandingan pertarungan bebas?
Karena ini sangat berguna sekali buat ilmu pengetahuan kamu.
Untuk fight di kejuaraan MMA internasional.
Kamu lihat ini.
Pukulannya tepat sasaran mengenai rahang lawan. Dan saat itu juga lawan langsung KO.
Jadi pukulan itu tidak hanya harus keras, tapi harus tepat sasaran.
Tapi harus tepat sasaran mengenai titik kelemahan musuh.
Nah, lihat nih Boy. Gerakan tipuannya sangat efektif.
Kamu bisa melakukan double jab.
Kamu bisa masuk dengan straight.
Atau dengan elbow yang tepat sasaran.
Nah, sekarang lihat yang ini.
Ketika kamu menemukan lawan yang suka loncat-loncat di atas ring.
Dia tidak sadar bahwa fondasinya sangat rapuh.
Saat dia berada di atas angin.
Kamu bisa masuk dengan low kick.
Dan saat itu juga dia akan rugi.
Duh, kepikiran Raya terus nih.
Apa jangan-jangan ada hubungannya ya?
Sama dia sakit sampai jadi demam kayak gini.
Lagian sejak kapan dia suka nonton drama Korea ya?
Perasaan dia gak pernah nonton deh.
Ah, tapi cewek sih ya.
Kayaknya emang banyak yang suka nonton drama Korea.
Udahlah, positive thinking aja deh.
Abah sama mama juga bilang kan.
Dia baru balik dari Bandung.
Naik motor lagi udah harus pergi-pergi lagi.
Makanya begitu kena hujan langsung sakit.
Oh iya, tadi dia juga nyuci motor ya.
Ya Allah, mudah-mudahan Raya cepet sembuh ya Allah.
ya allah mudah mudahan raya cepet sembel

Rawal, rawal, rawal, rawal, rawal.

Garap.
Welcome to Indonesia.
Baik, sebentar lagi.
Ajang bergengsi internasional.
MMA tingkat Asia akan segera dimulai.
Tepatnya di Jakarta, di negara Indonesia kita tercinta ini.
Saat ini saya di sini sudah bersama salah satu fighters dari negara lain.
Yaitu dari negara Nepal.
Dia adalah Kamal.
Kamal merupakan salah satu fighter.
Petarung bebas terbaik di negaranya.
Mari kita berbincang sejenak dengan Kamal.
Kal, cepetan deh. Lu lihat RCTI sekarang.
Lagi ada liputan calon lawannya Boy buat nanti di kejuaraan MMA Asia.
Iya, dia udah datang ke Jakarta dari Nepal.
Sin, kita nonton TV yuk.
Ada berita kedatangan fighter dari Nepal yang buat jadi lawannya Boy.
Eh, ada Non Cindy sama Mas Haikal.
Lu mau ke mana? Di sini aja temenin.
Duduk, duduk, duduk.
Oh gitu, gak apa-apa. Nggak apa-apa, duduk aja.
Gue harus mempersiapkan diri benar-benar nih.
Ini aja baru satu orang dari Nepal, belum dari negara lain.
Sumpah aku mesti ngabarin Reva banget nih.
Soalnya kayak ada berita gitu tentang lawannya Boy baru datang dari Nepal.
Lo cek deh sekarang.
Yaudah, yaudah. Makasih ya, Sin, infonya.
Kayaknya aku harus langsung nelfon Boy deh.
Supaya Boy tahu kalau lawannya dari Nepal udah dateng.
Aduh, serem banget lagi.
Sin, kok kamu ngasih tau Reva sih?
Ntar kalau Reva ngeliat terus makin cemas gimana?
Aku udah nelfon tadi.
Udah mau gimana?
Paling juga dia lagi nonton sekarang.
Mas Haikal.
Ini kenapa sih handphonenya macan atau handphonenya boy sih yang rusak?
Lihat-lihat dong kalau jalan.
Mama kenapa sih?
Menurut papa, mama kenapa?
Pa, Mama tuh nelfonin Boy berkali-kali.
Tapi gak bisa, Pa.
Kenapa sih, Pa?
Ya mungkin memang aturannya begitu, Ma.
Handphonenya mungkin nggak boleh aktif.
Banyak banget sih.